Setiap hari raya Nyepi atau mungkin ketika kita ke Pulau Dewata Bali,
Sering kali kita mendengar kata pecalang.
Petugas keamanan desa adat ini selalu identik dengan penganut Hindu.
Namun siapa sangka sejumlah warga Muslim Bali ada yang mengabdikan dirinya untuk menjadi seorang pecalang.
Toyib, nama yang sedikit asing untuk warga Bali.
Namun di balik nama itu, Toyib bukanlah warga Bali biasa.
Ia merupakan satu dari ratusan pecalang Muslim di Tanah Dewata.
Saat Hari Raya Nyepi, Toyib merupakan bagian dari tenaga keamanan desa yang menjamin kekusyuan warga Hindu menunaikan catur brata penyepian.
Hampir 20 tahun ia menjadi pecalang.
Saya terlibat di Pecalang ini tahun.
Jadi yang membuat saya ini
Ikut berpartisipasi walaupun.
Sebagai Muslim, Toyib tetap bertugas seperti pecalang pada umumnya.
Toyib memakai sarung dan udeng kotak-kotak khas pecalang.
Begitu juga keris yang selalu ia bawa.
Ia akan menegur siapa pun warga yang melanggar aturan adat.
Toleransi di Desa Tuban sangat baik.
Ketika hari raya besar agama lain, pecalang Hindu pun wajib membantu.
Total ada 4 pecalang muslim di desa adat ini.
Bagi mereka, ini hal yang biasa.
Meski tidak banyak orang tahu. Bukan.
tapi mereka juga mencari penyelamat
Bahkan mencapai 1 berbanding 3.
Sistem keamanan di Tuban kami arahkan untuk memberikan peran kepada seluruh masyarakat baik.
Masyarakat adat yang beragama Hindu maupun masyarakat non adat yang beragama Islam.
Toyib, pengabdi yang bekerja sebagai tenaga keamanan ini,
Seakan menjadi penegas tentang toleransi dan keberagaman masyarakat di Bali.
Toyib menegaskan Islam agamanya.
Dan pecalang adalah pengabdiannya sebagai warga Bali.